Terkait dengan PJ Gubernur itu sudah dikoordinasikan dengan Kang Emil? Sudah.
Jadi saya tidak punya hak lagi mengomentari, mengusulkan.
Nggak ada hak lagi. Yang ada adalah tiga nama dari DPRD.
Satu Ibu Profesor Kerry dari Unpad, dua Pak B.
Mahmudin dari Istana, Biro Pers.
Karena dia juga sekolah dan besar.
Ini di Bandung, ketiganya mantan Kajati.
Saya nggak boleh berkomentar.
Tapi ada koordinasi yang akan dilakukan untuk meneruskan program-program yang.
Kalau koordinasi siapa pun yang terpilih nanti ditentukan Pak Jokowi.
Saya akan memberikan pandangan-pandangan.
Agar proses 1,5 tahun menjadi PJ lancar.
Karena Jawa Barat kan lagi bagus ya.
Ada 541 penghargaan, ekonomi terbaik.
Stunting penanganan terbaik, semua lagi bagus.
Jadi ibaratnya PJ itu nanti tinggal ngegas aja.
Mobil yang sudah disiapkan.
Sehingga saya brief karena rata-rata kan bukan pemimpin politik ya.
Coaching atau Menurut Kang Emil, tiga orang ini kira-kira mampu atau layak nggak sih buat melanjutkan?
Sudah diujinya oleh DPRD.
Itu kan tiga ini kan dari hampir sepuluhan nama ya.
Tapi itu kan belum tentu juga.
Pak Jokowi punya pandangan sendiri.
ini mah hanya satu pin
Satu pintu pengusulan dari DPRD.
Ada nanti pintu pengusulan dari Kementerian Dalam Negeri.
Atau Pak Jokowi punya diskresi sendiri.
Jadi tidak semerta-merta datang dari tiga nama ini.
Tapi apa pun itu, saya pastikan Jawa Baratnya lagi bagus.
Siapa pun yang dipilih akan sangat nyaman melanjutkan kepemimpinan yang sudah saya bangun.
Saya mah pensiun, jalan-jalan.
Jalan-jalannya ke mana? Ke Jakarta atau ke mana?
Karena 10 tahun kan nggak pergi-pergi secara pribadi. Al Zaitun bagaimana, Pak?